Itu anaknya Roy. Denger ya, denger. Mbak Andin selingkuh sama Roy.
Yang mendengarkan saya.
Kamu berpikir itu.
Rena dan Nino.
Pembohong besar kamu.
Kenapa kamu bilang?
Salah. Reina itu anaknya Roy. Denger ya, denger. Mbak Andin.
Sudah habis, Pak. Kemungkinan Mas Riki akan segera sadar. Oke, terima kasih, Suster.
Saya permisi dulu ya. Kalau
Bapak perlu apa-apa tinggal hubungi saya. Baik. Misi. Ricky. Jangan dipegang, jangan dipegang.
Kamu kena luka bakar. Om. Aku di mana, Om? Kamu di
Rumah sakit. Rumah kamu kebakaran dan kamu pingsan. Kebakaran? Iya.
File lagi. Ricky. Om. Duduk, Om. Oke.
Kesempatan casting film layar lebar hari ini. Sebanyak
Castingnya jam berapa, Om? Malam ini, habis buka puasa lah.
Studionya juga deket-deket.
Sini kok. Kalau malam ini saya nggak bisa, Om. Saya ada acara soalnya. Acara apa? Sama Elsa, Om. Saya ngundang Elsa ke sini.